Program kedaulatan pangan yang diusung pemerintah Presiden Jokowi.
Dinilai hanya sebatas janji kampanye 2014 dan sulit diwujudkan.
Dikutip dari detik.com, Rizal menyatakan selama 4 tahun kepemimpinan Presiden Jokowi,
Kondisi kedaulatan pangan Indonesia terlihat miris.
Cita-cita yang disampaikan Jokowi tidak sejalan dengan praktiknya.
Politik yang digunakan untuk berbagi kekuasaan menyulitkan Jokowi mencari orang terbaik.
Yang bisa mengikuti garis kebijakannya dalam kedaulatan pangan.
Kondisi yang terjadi saat ini penting untuk dijadikan pembelajaran oleh semua pihak.
Agar siapa pun nanti presiden yang terpilih pada Pilpres 2019.
Indonesia tidak lagi tercatat sebagai importir bahan pangan.
Sementara itu, Sekretaris TKN Jokowi Ma'ruf yang juga Sekjen PDI Perjuangan Hasto Kristiyanto.
Menyebut mantan Menko Kemaritiman Rizal Ramli memiliki cara pandang yang berbeda.
Dalam kedaulatan pangan yang dilakukan pemerintah Presiden Jokowi.
Pak Rizal Ramli nggak tahu.
Hasilnya upaya membangun bagaimana bangsa kita tingkat kedaulatan di bidang pangan semakin tinggi.
Nanti boleh ikut saya.
Bertemu dengan kepala-kepala daerah dari PDI Perjuangan yang menjabarkan instruksi dan arahan dari Presiden Joko Widodo.
Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.